Penyidik Direktorat Tindak Pidana Khusus Polda Metro Jaya.
Memeriksa artis GA dan MYD sebagai tersangka.
Kasus dugaan pelanggaran undang-undang pornografi.
Dan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
GA dan MYD ditetapkan sebagai tersangka.
Setelah keduanya mengaku bahwa orang.
Dalam rekaman video porno berdurasi 19 detik.
Yang menyebar di sosial media pada November 2020 lalu.
Adalah artis GA dan pria MYD.
Senin ini merupakan pemeriksaan perdana MYD sebagai tersangka.
MYD tiba di gedung Ditreskrimsus pada pukul 10.15 pagi.
MYD menjalani tes cepat COVID-19 terlebih dahulu.
Sebelum diperiksa penyidik.
MYD dan GA ditetapkan sebagai tersangka.
Setelah mengaku bahwa mereka adalah pelaku.
Dalam video porno yang sempat beredar di media sosial.
Uji forensik juga membuktikan mereka lah pria.
Dan wanita dalam video tersebut.